Tapi emang aneh juga sih.
Kalau Nino udah sampai depan rumah.
Kenapa dia pergi lagi?
Apa yang bikin dia tiba-tiba batal untuk bicara sama Andin?

Aku

dia akan kembali ke rumah
Pak Uya, lihat Mas Nino nggak datang ke sini?
Saya nggak tahu, Bu Andin. Orang saya habis di belakang.
Ke mana dia ya?
Kan saya datang barengan sama kamu.
Aneh, kenapa Nino gak jadi datang?
Ngapain juga gue pikirin.
Baguslah dia nggak datang.
Berarti dia gak ngomong macem macem ke Andin.
Ya udah masuk aja yuk.
Ngapain bikin ulah gak jelas?
Kok dia di sini sih?
Jangan-jangan Nino kecelakaan.
Percuma lo telepon, gak akan gue angkat.
Kenapa nggak diangkat sih?
Atau jangan-jangan Nino ke rumah Mbak Andin.
Terus dia bongkar semuanya di depan Mbak.
Kok aku ngerasa aneh ya, Mas?
Mas Nino bilang kalau misalkan dia ada di depan.
Aku ngerasa dia kayak tergesa-gesa gitu, Mas.
Udahlah, nggak usah diurusin. Urusan Nino itu.
Aku telepon dia deh.
Gak usah, gak usah. Ngapain?
Jelas-jelas kamu tahu kan?
Nino itu pengen ngancurin rumah tangga kita.
Dengan cara fitnah saya, Nin.
Masih percaya sama kata-kata Nino?
Nah, sekarang kamu istirahat.
Persiapin diri kamu buat ngajar besok.
Tapi emang aneh juga sih.
Kalau Nino udah sampai depan rumah.
Kenapa dia pergi lagi?
Apa yang bikin dia tiba-tiba batal untuk bicara sama Andin?
Halo, Mbak. Mbak, lo udah tahu semuanya ya?
Oh iya, tadi Mas Nino itu nelfon Mbak. Dia bilang kalau misalkan dia tuh mau ngomong sesuatu.
Ya udah, aku sama Mas Al nyamperin ke depan rumah, eh tiba-tiba pas udah depan rumah Mas Nino nggak ada.
Jadi Nino belum bongkar semuanya ke Mbak Andin. Terus Nino di mana sekarang?
Nino nggak ada di situ, Mbak. Yaudah deh, gue coba cari Nino dulu ya. Udah dulu ya, Mbak, teleponnya.
Malam, Bu, ada yang bisa dibantu?
Saya mau tanya, apa betul pelaku pembunuhan Roy Putra Alfahri itu ditahan?
Di sini? Saya mau menjenguknya soalnya.
Sebentar ya Bu, saya cek dulu.
Maaf, Bu, orangnya sudah tidak ada di sini.
Saudara Andin sudah bebas.
Iya, Saudari Andin sudah bebas beberapa bulan yang lalu.
Maaf Bu, kalau boleh saya tahu nama panjangnya itu Andin siapa ya?
Andini Karisma Putri.
Pelakunya adalah seorang perempuan berinisial AKP.
Jadi memang Andin yang membunuh Roy.
AKP Andini Karisma Putri.
Aku tuh heran sama kamu ya, Al. Hal sebesar ini kamu umpetin dari mama kamu.
Karena ada sesuatu di masa lalu dari pasangan saya yang membuat saya belum bisa memperkenalkan dia ke mama.
Jadi ini alasan Al menyembunyikan ini dari Tante Rosa.
Karena Andin. Andin yang membunuh Roy.
Ya udah Bu, terima kasih atas informasinya.
sama sama ya saya baru lupa ya
itu orang orang juga mengambil buah diri